Aku mohon, berilah tanda untuk menandakan itu adalah kuburan.

Sukma dan Raga Dinda sudah bersatu sekarang.
Syukurlah kalau begitu.
Kanda sangat bersyukur kepada Dewata.
Yang telah membuat Dinda kembali.
Tentang apa yang Kakanda rasakan.
Tentang Surawisesa.
Tapi Kakanda sudah memutuskan.
Sabda Pendita Ratu.
Perkataan seorang raja.
Tidak bisa ditarik kembali.
Itu tentang keputusan penegakan keadilan.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan
Tolong.

Tolong. Ah.
Sepertinya ada yang aneh dengan mereka.
Tapi aku ingin tahu apa yang terjadi pada mereka.
Paman juga tidak tahu, Raden.
Kisanak, tolong aku Kisanak.
Mereka bukan urusan kita.
Tapi Paman jadi penasaran.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa mereka seperti itu?
Apa yang terjadi pada kalian?
Hapunten, Gusti Prabu.
Saya datang ke sini mau melapor.
Bahwasannya di kampung kami.
Telah muncul seseorang.
Dengan Senopati Argadana.
Paman Argadana.
Kekuatan yang dikeluarkan Paman Argadana.
Malah menambah energi dalam tubuh.

Aku sendiri yang telah menguburkan.
Alhamdulillahirabbil.
Raka, aku mohon, berilah tanda untuk menandakan itu adalah kuburan Paman Werkudara.
Bukannya saya tidak percaya pada Raden.
Tapi saya berani bersumpah bahwa yang saya lihat itu.
Benar-benar Senopati Argadana.
Bahkan kami, penduduk desa, sudah berhasil menangkapnya.
Dan mengikatnya di lapangan desa.
Tapi ini sangat sulit untuk dipercaya.
Karena Paman Argadana, dia adalah orang yang sangat